Sementara itu, empat narapidana kasus pembunuhan Vina dan Eki dipindahkan dari Lapas Cirebon ke Rutan Kebonwaru, Bandung.
Kalapas Rutan Kebonwaru Suparman bilang pemindahan untuk memudahkan pemeriksaan Polda Jawa Barat atas kasus tersebut.
Di mana keempat narapidana tersebut adalah Rivaldi, Hadi Saputra, Supriyanto, dan Eka.
Suparman menambahkan keempat narapidana tiba di Rutan Kebonwaru Selasa sore kemarin. Jadi kemarin jam 18.30 kita terima.
Orang yang pertama Ripaldi, kedua Hadi Saputra, yang ketiga Suprianto, yang keempat Eka.
Sementara itu, salah satu kuasa hukum terpidana menyatakan ada kejanggalan saat polisi menetapkan tersangka.
Kuasa hukum Rivaldi, Widyaningsih, menyatakan kasus yang menimpa kliennya cacat sejak awal pembuatan laporan BAP.
Menurut Widyaningsih, Rivaldi diminta mengaku apa yang disangkakan meski tak melakukannya.
Adanya Andika, sedangkan Andika itu bukan Rivaldi.
Andika di situ jelas dengan umur 23 tahun, alamat Banjarwangunan, Mundu.
Sedangkan Rivaldi Adita Wardana alias Ucil itu umur 21 tahun, alamatnya di Pamengkang.
Kenapa bisa ada di polisi itu?
Karena pada saat itu Rivaldi ada kasus yang mengenai
Penganiayaan dan membawa sajam tanpa izin.
Kasusnya tanggal 29 April, kejadiannya di Grage.